Indonesia patut berbangga karena memiliki studio pembuatan film berkelas internasional di kota Batam, Kepulauan Riau.
Studio ini tidak hanya memiliki animator-animator lokal, tapi juga dilengkapi set untuk film layar lebar berskala internasional.
Dan informasi tersebut sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Iqbal Kurniadi pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Sejumlah set yang dibangun oleh studio ini pernah dijadikan lokasi syuting baik film layar lebar, film pendek, maupun serial televisi.
Bahkan di antaranya adalah film-film berskala internasional.
Salah satunya adalah Gracie.
Terinspirasi dari sejarah kota Gresik, Jawa Timur, Grisi berkisah tentang aksi pemberontakan sekelompok orang yang dipimpin oleh seorang perempuan bernama Kalia di sebuah kota jajahan Belanda pada 1830-an.
Aktris dalam negeri Adinia Wirasti adalah pemain utamanya.
Berada dalam sebuah set yang menampilkan kondisi goa. Dan ini adalah set untuk properti sebuah serial TV yang ditayangkan di sebuah stasiun TV di Asia, judulnya Grise. Nah, Peter, ketika mau membuat set seperti ini, begitu.
Ya, supaya tampilannya alami, natural seperti goa asli begitu. Apa saja?
Yang dilakukan pada saat itu? Waktu itu.
Banyak orang untuk konstruksi. So,
Pertama, konstruksi normal dan spesialis untuk cat.
Tapi ini sesuai sekali, mirip sekali dengan aslinya ya.
Bebatuannya saja ini sebenarnya.
Ini adalah styrofoam, batunya juga seperti ini.
Nah, di sini tuh ada adegan.
Sebuah ledakan di dalam goa.
So, seberapa lama waktu yang diperlukan untuk membuat set goa?
2 bulan. Ya.
Asli dari desain untuk komplit 2 bulan.
Selama beberapa keturunan,
Kami hidup di bawah bayang-bayang kelam penjajahan.
Film layar lebar berjudul Buffalo Boys.
Yang dibintangi Pevita Pearce dan Happy Salma.
Juga dibuat di studio ini.
Film yang disutradarai dan diproduseri oleh Mike Wiluan ini.
Berkisah tentang aksi dua bersaudara asal Jawa.
Kepada tentara Belanda atas kematian ayahnya.
Sejumlah set yang digunakan sebagai lokasi syuting Buffalo Boys masih kokoh berdiri di studio ini.
Salah satunya adalah bar yang dibangun.
Dalam film aksi ini memang harus dipertimbangkan matang-matang. Seluruh properti dipastikan aman, terutama yang digunakan dalam adegan perkelahian atau baku hantam seperti ini.
Misalnya, botol ini bukan botol kaca seperti yang kita kenal. Ini adalah botol yang berbahan.
Sugar glass, bukan gula konsumsi, tapi sejenis bahan kimia yang bisa rapuh dan mudah dipecahkan.
Ketika akan dipukulkan ke dalam objek tertentu seperti ini misalnya. Seperti itu kira-kira. Tapi
Harus ekstra hati-hati. Karenanya untuk film aksi harus dimainkan oleh orang yang berpengalaman dan juga ahlinya.
Dengan proses syuting yang panjang, biaya produksi sebuah film layar lebar cukup fantastis.
Film Buffalo Boys yang dirilis tahun 2018 saja menghabiskan biaya produksi sekitar 30 miliar rupiah.
Rata rata setiap set yang digunakan untuk lokasi syuting film memerlukan waktu pembuatan.
1 hingga 1,5 bulan. Semua materialnya menyesuaikan kebutuhan cerita dengan pertimbangan.
Keamanan. Proses pasca produksi menjadi faktor penting agar setiap set tampil sempurna dalam.
Sebagai studio terbesar di Indonesia.
Infinite Studios Batam menjadi objek wisata minat khusus dan terbuka untuk publik.